Pemerintah melakukan groundbreaking proyek LRT Jakarta fase 1B.
Di kawasan Velodrome Pulau Gadung, Jakarta Timur, Senin pagi.
Proyek ini akan menghubungkan kawasan Velodrome dengan Manggarai.
LRT Jakarta Trase Velodrome Manggarai bakal memiliki 5 stasiun baru.
Yaitu Stasiun Pemuda, Stasiun BPKP, Stasiun Pasar Pramuka.
Stasiun Matraman, dan Stasiun Manggarai.
Total panjang trasenya 6,4 km.
Sebelumnya LRT Jakarta fase 1A telah beroperasi dari kawasan Velodrome.
Hingga Pegangsaan 2 dengan panjang 5,2 km.
Saat LRT fase 1B selesai dibangun.
Maka LRT Jakarta akan memiliki 11 stasiun dengan panjang rute 12,2 km.
LRT Jakarta ditargetkan bisa mengangkut 180.162 penumpang.
Atau minimal 80.000 sampai 100.000 penumpang per hari.
Bagaimana mengimprove angkutan massal perkotaan itu menjadi eksis.
Artinya kita mengurangi jumlah kendaraan pribadi.
Artinya mengurangi kemacetan.
Yang kedua, mengurangi polusi environment.
Dan menghilangkan atau mengurangi kerugian.
Yang untuk Jakarta satu tahun itu